Petugas tadi ada dilaporkan dari tim gabungan BPBD, kemudian Tagana, kemudian juga anggota TNI dan
Polri tadi berdatangan ke lokasi untuk mengecek langsung seperti apa kerusakan yang dialami di
Kabupaten Tasikmalaya. Namun berdasarkan catatan sementara, saudara, hingga saat ini memang belum.
Dilaporkan adanya korban jiwa ataupun korban luka-luka dampak dari gempa Kabupaten Garut.
Saat ini. Dan memang saat ini petugas gabungan yang ada di Gedung Pramuka belum melakukan apa-apa.
Ataupun membersihkan bekas puing reruntuhan yang berada di Gedung Pramuka saat ini. Nah, bisa
Diperlihatkan ini salah satunya atap.
Pon yang memang masih berada di bawah dan ini belum bisa diselesaikan atau dibersihkan oleh.
Para petugas. Juga perlu diinformasikan lagi, emang gempa yang dirasakan 6,5 magnitudo saat ini dirasa.
Cukup sangat besar dan membuat panik warga Kota Tasikmalaya. Juga ada perlu diinformasikan ada catatan.
Juga tambahan termasuk di Rumah Sakit SMC Kabupaten Tasikmalaya, beberapa atau ratusan.
Pasien sempat keluar berhamburan karena panik ketika terjadi gempa. Salah satunya itu dilaporkan.
Ada kerusakan atap plafon juga yang memang jatuh itu, tapi bukan di ruang gedung, tapi di luar gedung.
Maksud kami di luar gedung dan jatuh menimpa, nyaris menimpa keluarga pasien yang tengah.
Menunggu. Seperti itu mungkin perlu dilaporkan. Dede Bin dari Tasikmalaya kembali ke studio.